Dan kita akan kembali bergabung menyaksikan pelantikan Menpan RB oleh Presiden Joko Widodo langsung dari Istana Negara.
Presiden Republik Indonesia tentang pengangkatan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Reformasi Birokrasi Kabinet Indonesia Maju, sisa masa jabatan periode tahun 2019-2024 oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur Kementerian Sekretariat Negara. Keputusan Presiden Republik Indonesia Nomor 91P Tahun 2022 tentang pengangkatan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Kabinet Indonesia Maju periode tahun 2019.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia menimbang dan seterusnya.
Memutuskan, menetapkan, dan seterusnya.
Ke-1, mengangkat Saudara Abdullah Azwar Anas sebagai Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi, Kabinet Indonesia Maju dalam sisa masa jabatan periode tahun 2019.
2024. Kedua dan seterusnya.
Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 9 September.
Kami ulangi, ditetapkan di Jakarta pada tanggal 7 September.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah jabatan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan Reformasi Birokrasi Kabinet Indonesia Maju.
Sisa masa jabatan periode tahun 2019-2024.
Oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saya mengambil sumpah.
Berkenaan dengan pengangkatan saudara.
Sebagai Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan reformasi birokrasi Kabinet Indonesia Maju.
Dalam sisa masa jabatan periode tahun 2019.
2024. Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara.
Apakah saudara beragama Islam?
Iya, sudah kami buat.
Bersediakah saudara untuk diambil sumpah menurut agama Islam?
Apabila demikian, harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Allah saya bersumpah Bahwa saya akan setia kepada Akan setia kepada.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945. Tahun 1945.
Serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Dengan selulus-lulusnya. Demi dharma bakti saya.
Demi dan bakti saya kepada bangsa dan negara.
Bahwa saya dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Bekerja dengan sebaik-baiknya.
Dengan penuh rasa tanggung jawab. Dengan penuh rasa tanggung jawab. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat.
Semula. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Selanjutnya, Presiden Republik Indonesia.
Berkenan menuju ruang tunggu utama. Baik, akhirnya resmi sudah.
Abdul Azwar Anas dilantik untuk mengisi posisi Menpan RB. Azwar.